Kita ke informasi selanjutnya.
Rencana pemerintah Kota Surabaya menerbitkan peraturan wali kota.
Terkait larangan menjual unggas hidup dan pemotongan unggas di area pasar.
Ditentang para pedagang.
Para pedagang menganggap aturan itu diskriminatif dan menuding Pemkot.
Tidak memiliki solusi apa pun kecuali melarang.
Pedagang unggas hidup di Pasar Wonokromo.
Menentang rencana pemerintah kota Surabaya.
Untuk melarang menjual unggas hidup dan pemotongan unggas di area pasar.
Isu pelarangan ini bukan kali pertama terjadi.
Aturan ini sebenarnya sudah tertuang dalam peraturan daerah.
kota surabaya nomor delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang penampungan dan pemotongan unggas.
Namun, aturan itu tidak pernah dijalankan.
Pasar Wonokromo merupakan bursa unggas terbesar di Surabaya.
Setiap hari, ribuan ayam dan bebek dijual di pasar ini.
Selain itu, ada pula jasa pemotongan unggas di dalam area penjualan.
Para pedagang menegaskan.
Sudah mengikuti semua aturan yang ditetapkan pemerintah kota Surabaya terkait kebersihan.
Terus buat apa? Karena kita sudah mengikuti Pemkot, kebersihannya, aturan dagangnya sudah diikutin sama pedagang di sini. Jadi untuk keberatannya mungkin nggak setuju, sangat tidak setuju dengan aturan Pemkot selanjutnya itu. Setidaknya ada 60 pedagang unggas di pasar ini.
Rata-rata mereka menjual.
Sampai 500 ekor per hari.
Dalih pemerintah kota melarang unggas hidup masuk.
Karena meminimalisir potensi penyebaran virus berbahaya.
Seperti flu burung.
Memang, pemerintah kota membolehkan dua pasar.
Memperjualbelikan unggas sekaligus memotongnya.
Yakni Pasar Wonokromo dan Pasar Tambak Rejo.
Namun, pemerintah kota akan memusatkan.
Pemotongan unggas di rumah potong hewan Kedurus.
Yang saat ini dalam proses pembangunan instalasi pengolahan limbah.
Pasar yang di Surabaya memang.
Yang direkomendasikan sementara ini adalah.
Wonokromo dan Tambahrejo.
Sepanjang mereka punya IPAL yang baik.
Sehingga bisa meminimalisir.
Mereka tidak langsung membuang ke saluran kota.
Ke depan diharapkan yang dijual itu adalah.
Dalam bentuk sudah karkas. Nah,
Ini selain kepada para pedagang.
Kepada PD Pasar Surya.
Terutama memang pasar-pasar tradisional ya.
Pemerintah kota merancang pedagang unggas besar.
Digeser semua ke rumah potong unggas.
Kemudian, pembeli rumah tangga bisa dilayani.
Penjual ayam potong yang sudah ada di pasar-pasar.
Dari data pemerintah kota,
Dalam bentuk karkas.